Cawapres nomor urut 01 Maruf Amin berlaga dengan Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno dalam gelaran debat pada Minggu malam.
Bersama tim Cek Fakta dan Google Indonesia, produser lapangan CNN Indonesia Vinanda Rahma akan menelusuri sejumlah fakta dalam debat tersebut.
Cawapres nomor urut 01, Kiai Haji Ma'ruf Amin dengan Cawapres nomor urut 02, Sandiaga Uno. Ternyata selama menjelang debat berlangsung hingga perhelatan, banyak sekali kata kunci yang

jawa press nomor urut satu maruf amin berlaga dengan jawa press nomor urut dua sandiaga udo dalam gelaran debat pada minggu malam
Cekfakta.com. Bertempat di kantor Google Indonesia, sejumlah jurnalis yang tergabung dalam tim Cek Fakta melakukan pengecekan sejumlah pernyataan dari masing-masing.
Cawapres. Google sebagai tuan rumah menyediakan fasilitas yang dapat digunakan untuk mencari beragam fakta. In these events, we are mainly here to be supporters, to provide the space, and also to, if there's any technology that we can help to support it, we want to do that as well. And we're very, very happy and so excited to be able to support this incredible and
jawa press nomor urut satu maruf amin berlaga dengan jawa press nomor urut dua sandiaga udo dalam gelaran debat pada minggu malam
jawa press nomor urut dua maruf amin berlaga dengan jawa press nomor urut dua sandiaga udo dalam gelaran debat pada minggu malam
Apa untuk setiap klaim yang diucapkan oleh calon wapres? Cerdas, produktif. Ini dia sejumlah
Fakta debat antara Cawapres nomor urut 01 dengan Cawapres nomor urut 02. Kita cek faktanya dari Cawapres nomor urut 01, Kiai Haji.
Ma'ruf Amin. Ma'ruf Amin menyebut bahwa saat ini angka pengangguran Indonesia mencapai
Tingkat terendah sejak 20 tahun terakhir.
Faktanya, ini benar. Ma'ruf Amin menyebut jumlah
Tenaga kerja asing di Indonesia hanya mencakup
Faktanya, ini salah.
Bagaimana dengan cawapres nomor urut 02? Mari kita lihat fakta.
Untuk cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Sandiaga Uno menyebutkan BPJS telah menghentikan cover pengobatan kanker.
Faktanya, ini benar.
Sandiaga menyebutkan program OKOC berhasil menurunkan pengangguran.
Hingga 20.000 orang di tahun 2000.
Faktanya, ini salah. Jadi, sudahkah Anda menentukan pilihan? Jangan lupa gunakan hak
Pilih Anda pada 17 April 2019. Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.